Nanti kau jadi orang besar.
Menyeduh kisah menyajikan cinta.
Atirah menggambarkan pergulatan perempuan Bugis.
Yang mempertahankan keutuhan keluarga.
Saat ada perempuan lain dalam kehidupan suami.
Atirah terinspirasi dari cerita Ibunda Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Yang diangkat dalam novel yang ditulis Alberthiene Endah.
Tapi Atirah ini sebenarnya mungkin isu yang belum pernah kami fokuskan sebelumnya.
Peran perempuan di tengah keluarga.
Sebagai ibu, sebagai istri. Gitu.
Diperankan oleh Cut Mini.
Atirah diangkat ke layar lebar untuk memotret persoalan keluarga Indonesia.
Athira itu bisa dikatakan seorang wanita.
Yang dia memang mempunyai apa ya, dia itu mempunyai kesabaran.
Dan pokoknya semuanya ekstra lah kalau untuk Athira.
Berlatar belakang keindahan alam Sulawesi Selatan.
Atirah menjadi film Miles pertama yang mengangkat budaya Bugis.
Ini pengalaman yang luar biasa.
Kami syuting di Bone, di Sengkang selama 32 hari.
Menciptakan suasana Makassar.
Suasana Bone tahun 50 sampai tahun pertengahan 60-an.
Jadi sebuah tantangan yang buat kami sangat menyenangkan.
Endah N Rhesa didapuk menjadi pengisi soundtrack Athirah lewat lagunya Ruang Bahagia.
Atirah akan tayang perdana di Makassar pada 29 September mendatang.
Apsi Suryo Dibroto, Jakarta.
Du padu.